Pagi ini wajah kamu cerah bener.
Ya tuh, Jang.
Wajah Entin teh cerah pisan nya.
Aku seneng banget sekarang kamu udah jadi agentnya Moms lagi.
Cucu juga senang.
Jadi setiap hari kita bisa ketemu lagi.
Yaudah, sekarang kamu ke kamar aku yuk.
Aku pengen curhat.
Ada banyak banget yang pengen aku ceritain sama kamu.
Cucu ke sini itu buat kerja.
Bukan buat ngobrol.
Bentar doang, Mam.
Ikut Cece ke desa Cidahu yuk.
Kita harus cepet.
Mumpung rupiah lagi melemah.
Banyak pabrik yang ditutup.
Orang-orang banyak yang di PHK.
Nah, di sana pasti kamu bisa dapetin target yang banyak, cu.
Yakin kamu pasti bisa berhasil.
Cucu ke Sukabumi dulu ya.
Awas ya kalau bohong.
Yaudah, Mama pergi ya.
Terusin jemurnya, Tut.
Si Mamsnya lagi pergi, berarti aku bisa ketemuan sama Sobrai.
Semakin cepat kamu menikah sama Tuti, itu.

Mumpung masih muda.
Kamu masih bisa kumpulkan uang yang banyak.
Untuk masa depan anak kalian nanti.
Ci Yoyo juga belum tentu ngizinin Sobri nikah sama Tuti, Pak.
Yang mau kamu nikahi itu Tuti.
Keputusan ada sama Tuti.
Yoyo tidak boleh melarang anaknya nikah.
Tanpa alasan yang jelas.
Ya kalau Ciyoyo nggak boleh, kenapa Bapak boleh?
Karena Bapak tahu.
Ada nggak ya Idannya?
Mau nanya uang keuntungannya udah ditransfer apa belum ya?
Masih pakai datang lagi ah.
Gak ada orangnya.
Bapak dengar ada orang datang.
Biarin aja, Pak.
Apa?
Kamu takut ditagih hutang.
Kepala Idan teh lagi sakit.
Males ketemu siapa-siapa.
Makanya ke dokter.
Papa mau lihat.
bapak mau lihat
bapak mau lihat
bapak mau lihat
siapa yang datang gitu
bukan ada siapa siapa
Siapa.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Saya bingung sama gurunya Jeniper, Ceng, Kum. Makanya jangan dipikirin. Ya, saya mah nggak mikirin, tapi saya
Dipanggil terus ke sekolahan. Berarti dia suka sama kamu, Doi. Ah, kamu, Ceng. Saya mah lagi ngomongin.
Jeniper atuh Ceng, bukan masalah saya. Kamu mau bikin bingung si Idoi terus. Sudah begini saja, Doi. Ajak.
Jeniper ke sini belajar sama Febri. Febri ngajar di sekolahnya Jeniper, Kum. Ya ampun, Doi. Ajak Jeniper.
Tiap malam ke sini. Ngapain atuh, Kum? Belajar. Bu Guru Cici tinggal di sini. Jennifer belajar sama Febri.
Di sini. Kum.
Gelo. Begini saja, Doi. Udah, ajak Jennifer ke sini setiap malam belajar sama.
Febri, kamu tidak usah banyak tak. Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lupa bawa bukunya.
Dibawa Jennifer apa bukunya tuh, Ceng? Jennifer sama bukunya.
Kamu mau bikin bingung saya aja, Ceng. Kok bikin kamu bingung? Saya ngajarin yang benar, ngasih tau yang
Bener. Galak-galak atuh sama Idoy, Idoy kan orang baik ya, Doi. Ceng, kebetulan ini saya mau pinjam.
Motor, boleh tidak? Tumben, Dang, ngapain kamu punya motor saya? Kamu kan punya motor. Lah itu, saya itu mau
Mindahin perhiasan sama emas-emas saya semua kan banyak sekali. Kalau cuma satu motor tidak cukup.
mesti dua pinjemnya remnya sih kalau ngomong ya udah kayak emasnya segunung aja aduh emasnya
tegang tegang ya udah kayak emasnya segunung aja aduh emasnya tegang tegang ya udah kayak emasnya segunung aja aduh emasnya
tegang tegang ya udah kayak emasnya segunung aja aduh emasnya tegang tegang ya udah kayak emasnya segunung aja aduh emasnya
Gunung nanti rumah kamu kelelep. Terus nanti kalau ada orang nyari alamat kamu, itu.
Rumahnya Bapak Aceng di mana? Itu di bawah gundukan emasnya si Dadang. Dia mah ada aja nya. Bapak.
Bapak, sayur. Belanja.
Banyakin makan bayam biar nggak gelo. Masa Kang Dadang bisa gelo karena masih segunung?
Idan ke mana ya?
Di rumahnya juga nggak ada.
Bingung bayar utang ke kamu.
Uang pakai dikasihin ke Idan.
Kalau dia nggak bayar gimana?
Ya harus bayar atuh, Jang.
Dari mana Idan mau bayar?
Kalau dia nggak punya uang.
Kalau Idan nggak bayar gimana ya?
Itu kan tabungan buat Lebaran.
Kalau uang tabungan.
Bener tuh kata Centin.
Silahkan duduk, Pak.
Tapi tadi setelah diperiksa.
Suhu badan Bapak normal.
Tapi kepala saya.
Badan juga menggigil terus.
Sekarang saya kasih resep.
Buat obatnya ya, Pak ya.
Dan Pak Idan juga harus.
Banyak istirahat supaya cepat sembuh.
Sobri ngajak nikah.
Tuti mau tidak?
Ya tergantung, Pak Ustadz.
Kamu tuh siapkan saja jawabannya.
Nanti dia pasti akan nanya.